Jumlah kasus positif COVID-19 di Indonesia terus naik berdasarkan data dari covid19.go.id.
Hingga Kamis siang pukul 12 waktu Indonesia Barat terdapat penambahan sebanyak 1.904 kasus positif.
Penambahan itu menyebabkan total kasus COVID-19 kini mencapai 106.336 kasus.
Sementara pasien sembuh COVID-19 di Indonesia bertambah 64.292 orang.
Dan kasus kematian akibat COVID-19 juga bertambah, yakni 83 orang.
Total kasus kematian di Indonesia mencapai 5.058 orang.